Selasa pagi, petugas gabungan dari Kelurahan Ancol melakukan penataan lingkungan di Jalan
Ancol Barat, Pademangan, Jakarta Utara dalam rangka pencegahan banjir dan pohon tumbang. Dari puluhan
Petugas PPSU berseragam oranye ini ada yang menarik perhatian, yakni seorang petugas wanita.
Muda yang begitu cekatan masuk ke gorong-gorong membersihkan sampah yang menyumbat hingga.
Pekerjaan kasar lainnya. Wajahnya mulai berkucuran keringat, namun paras cantiknya.
Tetap terlihat. Terluka saat bekerja seperti ini juga sudah sering ia alami, tapi tak menyurutkan.
Niatnya untuk terus melanjutkan tugasnya. Petugas PPSU ini bernama Pepi Yunita, seorang ibu dua anak.
Berusia 26 tahun yang rela melakukan pekerjaan kasar demi membantu sang suami menafkahi kedua.
Buah hatinya. Teti Yunita ini baru bergabung di tahun.
Ini Pepi ini warga kami, yaitu warga RW 02, mengamati ternyata pekerjaan PPSU itu pekerjaan yang sangat menantang bagi dia. Kami lakukan proses.
Ternyata tim kami menilai bahwa Pegi layak. Di rumah semi permanen milik orang tuanya di
Kawasan Lodan Raya Ancol, Jakarta Utara inilah Pepi melepas lelah dengan bercengkrama dengan bermain.
Bersama kedua putranya yang berusia 2 dan 4 tahun.
Yakni Zain Alfaris Irwanuddin dan Zafran Narendra Alkafi. Semangat Pepi seakan tak pernah padam.
Ketika di jalanan, ia harus membuat lingkungan tetap asri. Sesampainya di rumah, Pepi juga.
Dan sekasar apa pun pekerjaannya sebagai petugas PPSU bukanlah alasan untuk menyerah. Senang aja. Senang.
Iya, baik teman.
Berangkat 6.30-an.
Anak udah mandi, sarapan, ngasih sarapan, berangkat baru.
Gak apa-apa sih, kita kerja kan demi anak juga.
Demi anak Mbak ya.
Ya, bantu suami, bantu mama juga sama bapak.
Selama masih ada Zain dan Zafran, Pepi berniat akan terus termotivasi.
Berjuang mengais pundi-pundi rezeki demi sang buah hati. Fakih Haitami, Jakarta.